Transportasi, kita yang kerja mau 50-50. Wah, kagak fair dong. Udah kerja, cepat-cepat kerja, ayo. Tapi bos, apa itu
Pergi ke sana lu, agak cepet. Oke. Lah, gue bingung dah ini. Kayaknya. Bodoh. Wah, hebat Cebol. Cebol hebat, Cebol hebat. Luar biasa. Coba lu Cebol dari dulu lu kerja begini.
Hasilnya sekoyan-koyan, duit begeblok-geblok, emas berantai-rantai, bererot-erot. Wah. Cebol, cebol. Apaan, apaan, apaan? Ada apaan? Apaan? Perhiasan, duit. Hah? Bukan gila. Pocong kok. Mana bang? Mana bang? Ngumpet kali. Kagak ngumpet.
Dinding-dinding di sini punya telinga.
Orang pada denger kagak ya? Bang.
Tuh, tapak babi kan, bukan tapak buaya.
Perhiasanku, perhiasanku mana? Pasti Aziza.
Sarah, Zubaidah, Soleha, kenapa pagi-pagi kalian sudah latihan nyanyi? Ada apa?
Uang dan perhiasan kami hilang, Abang.
Masya Allah. Perhiasan kalian hilang. Tapi kenapa bisa kompak?
Tentu saja, Abah. Orang malingnya ada di sini.
Jadi anti sudah menangkap malingnya?
Ya belum, Abah. Abah sendiri aja nangkep malingnya.
Di mana dia? Biar Abah tangkap.
Di kamar siapa?
Oh, Ana mengerti.
Jadi anti semua menuduh Aziza mencuri perhiasan kalian.
Siapa lagi, Abah? Sebelum ada Azizah, hidup kita damai, tentram, gak pernah ada kehilangan.
Syuf, syuf, syuf, syuf. Soleha, anti tidak boleh menuduh sembarangan.
Anti tidak boleh menuduh tanpa bukti.
Abah ini bisa cuma bela Aziza aja.
Yang Abah kasih kemarin tuh hilang, Bang.
Siza nggak ngambil perhiasannya, Mbak. Hana mengerti.
Tahu. Ini pasti perbuatan babi ngepet.
Hah? Babi ngepet?
Ya, simpanan Ana juga pernah.
Dan ana yakin itu pasti perbuatan babi ngepet.
Ini apa-apaan nih?
Pagi, sore, siang, malam juga. Ini terus nih air putih.
Sekali-sekali kayak Kopassus.
Apaan tuh Kopassus?
Salah, kopi panas susu.
Ntar kalau udah kaya.
Iya sih, gue juga ngerti.
Udah kaya, ini rumah kita aja kagak ada pajangan apa.
Eh, emang mau kaya dari mana?
Nih, Bang, dengerin ya.
Kalau terimanya sedikit, ya wajar aja, Bang.
Ini abang maunya sekaligus.
Sekalian aja gesek tuh Monas.
Abang sih serakah.
Yang ada, Bang, yang sedikit itu mestinya bisa diterima.
Yang banyak ya syukur.
Syukur, syukur, syukur.
Lu tobat ngajak-ngajak gua kepret lo.
Gue masih penasaran sama situ tuh.
Krukut bin Kirdun, Poncolongok.
Alias si siapa ya? Wanabut.
Udah dua kali kita kepret.
Sekali sama cebol, sekali sama gue.
Terus terang aja gue penasaran.
Dia taruh duitnya di mana?
Nah, gini aja, Tin.
Kita bagi tugas aja.
Nah, kayak dulu.
Sekarang kita balik.
Gue yang ngepet, lu nyari sasaran.
Udah kayak detektif gue nyari sasaran.
Detektif detektif.
Maksud gue sasaran kita ini kan udah jelas tuh.
Nah, lu satronin terus tuh pokoknya dia ke mana aja.
Lu ikutin dah. Ya.
Air, lu ikutin juga ada pokoknya, ya.
Begitu dapet, nah.
Kita kerjain dia.
Kalau gitu sih mendingan juga gua ngegesek, Bang.

Pergi ke kota.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa lagi.